Teka-teki batu tersusun di Sungai Cibojong yang sempat mengejutkan warga di sebuah desa di Sukabumi, Jawa Barat, akhirnya terjawab.
Pembuatnya ternyata seorang pemuda kampung setempat yang bekerja sebagai pencari barang rongsokan.
Selasa pagi untuk kedua kalinya, warga kampung Pasir Dotot, Kecamatan Cidahu, Kabupaten Sukabumi menemukan susunan batu di Sungai Cibojong.
Jumlahnya 99 susunan batu.
Namun tidak seperti kemunculan susunan batu sebelumnya yang terkesan misterius, kali ini sang penyusun batu diketahui warga.
Ia seorang pemuda berusia 30 tahun bernama Rahmat Afandi, warga kampung mereka sendiri.
Rahmat memang menyukai seni menyusun batu atau rock balancing art.
Pemuda yang sehari-hari mencari barang rongsokan ini mengaku mempelajari seni menyusun batu secara otodidak.
Ia melakukannya di sela-sela kegiatannya mencari rongsokan di sungai.
2 menit satu tumpukan. Ya. Itu semua ada jumlahnya ada berapa?
Paling 150 lebih.
Lebih. Oke, memakan waktu berapa lama itu?
Awal Februari lalu, puluhan susunan batu di Sungai Cibojong dihancurkan aparat setempat karena warga menghubungkannya dengan hal mistis.
Kemarin dihitung sama.
Saya maupun warga yang lain, total jumlahnya ada 50.
Ini melebihi jumlah yang kemarin yang dibongkar sama Muspika Kecamatan sama MUI Kecamatan.
Kemarin kan 99 ya.
Kalau ini ternyata alhamdulillah barusan dihitung sama Kang Abo, kurang lebih ada 8.
Tapi kali ini warga mengatakan akan menjaga karya seniman rock balancing ini sebagai aset kampung mereka.
Ahmad Fikri, Sukabumi.